Profesor adalah yang menciptakan apa nih Prof nyebutnya? Serum?
Tim Subdit Cyber Ditreskrimsus Polda Metro Jaya telah menaikkan kasus klaim obat COVID-19.
Dalam konten YouTube musisi Anji ke tingkat penyidikan.
Artinya, kasus telah memenuhi persyaratan untuk diselidiki dalam sangkaan pelanggaran Undang-Undang ITE.
Keputusan ini diambil setelah Polda melakukan gelar perkara pada Kamis pagi.
Rencananya, Subdit Cyber Ditreskrimsus akan memanggil Anji dan Hadi Pranoto pekan depan sebagai saksi.
Selain itu, polisi juga akan memeriksa tiga saksi ahli.
Di antaranya Ikatan Dokter Indonesia, saksi ahli bahasa, dan ahli ilmu teknologi.
Memang sudah memenuhi unsur persangkaan ya di pasal 28 junto pasal 45A di Undang-Undang ITE.
Rencana tindak lanjut, kita akan melengkapi lagi berkas perkara.
Lebih.
Sementara itu terkait gaduh pasca unggahan videonya di YouTube tentang klaim Hadi Pranoto menemukan obat COVID-19.
Anji menyampaikan permintaan maaf.
Saya Anji ingin meminta maaf kepada semua pihak karena kegaduhan yang terjadi.
Hal itu disampaikannya dalam video yang diunggah ke kanal YouTube miliknya, Dunia Manji. Perihal tersebut, saya akan menjelaskan beberapa hal. Pertama,
Dalam video permintaan maafnya itu, Anji menyatakan bahwa dirinya belum mengenal Hadi Pranoto sebelumnya.
Anji mengaku tertarik mengundang Hadi untuk membicarakan COVID-19 di akun YouTube-nya.
Setelah melihat banyak media yang mewawancarai Hadi saat dirinya berkunjung ke Pulau Tegalmas, Lampung. Baik dan lebih efektif dengan digital teknologi. Itu
Dalam video itu, Anji juga menambahkan bahwa dirinya baru menelusuri latar belakang Hadi Pranoto di tengah-tengah wawancara.
Lalu soal status dan kredibilitas Pak Adi Pranoto yang dipertanyakan oleh banyak orang.
Itu juga saya tanyakan.
Dalam video tersebut.
Prof, tadi pertanyaan saya belum sempat terjawab. Ya. Profesor belajar ini sejak kapan dan di mana?
Kita melakukan riset ini dari mulai tahun
2000. Wow, 20 tahun lalu. Ya.
Saya terkejut ketika mendapatkan informasi bahwa ternyata beberapa hal yang berkaitan dengan status Bapak Hadi Pranoto
Dan juga pernyataan-pernyataannya ternyata tidak valid.
Digital technology. Sebelumnya, video unggahan Anji di YouTube bersama Hadi Pranoto terkait temuan obat herbal untuk COVID-19 ramai diperbincangkan.
Cyber Indonesia melaporkan keduanya lantaran khawatir informasi tersebut akan meresahkan masyarakat. Menyembuhkan dan juga bisa menjadi air liur bisa. Jadi tidak perlu.
Tim Liputan, CNN Indonesia.